Kita beralih ke informasi lainnya.
Kontras menganggap berlarutnya penanganan vaksin palsu tanpa tindakan jelas.
Membuktikan pemerintah gagal mengawasi peredaran vaksin.
Kontras mencurigai keterlibatan internal rumah sakit dalam kasus ini.
Kecurigaan terhadap adanya akses produsen vaksin palsu ke rumah sakit.
Ditenggarai karena ada permintaan dari internal rumah sakit.
Namun rumah sakit mengaku menjadi korban.
Sehingga proses pertanggungjawaban dinilai lamban.
Hingga saat ini, janji-janji tanggung jawab dari rumah sakit belum terpenuhi.
Kontras menganggap perlu kebijakan yang jelas untuk menangani kasus ini. Atau menjawab dengan memberikan vaksin ulang kepada sejumlah nama bayi, itu justru memberikan diskriminasi sebenarnya. Jadi negara di sini memberikan kebijakannya tidak secara verbal, gitu ya, tapi ada akses-akses informasi yang diberikan.